Hal inilah yang dialami oleh pasangan suami istri Ria dan Tezar.
Di usia pernikahannya yang telah berjalan 9 tahun ini,
Sang istri sempat dinyatakan mandul.
Meski gagal dalam program bayi tabung pertama dan kedua,
Mereka tidak patah semangat.
Pada program bayi tabung ketiga, akhirnya Ria positif hamil.
Alhamdulillahnya kita juga emang nggak jadi ganti dokter.
Dan alhamdulillah yang ketiga sekarang udah 32 minggu gitu kan.
Makanya Masya Allah.
Jadi ya itu, dan sekarang saya juga sama teman-teman juga.
Yang udah banyak yang patah semangat kan gitu.
Ternyata memang untuk program ini kalau dibilang capek pasti capek.
Karena saya dari 2019 ke bayi tabung pertama 2019.
Bayi tabung kedua di 2020, bayi tabung ketiga 2021.
Itu benar-benar kayak nggak berhenti.
Kalau ditanya capek, capek gitu.
Kalau ditanya patah semangat, adalah rasa itu gitu.
Pakar bayi tabung sekaligus dokter spesialis kandungan dan kebidanan,
Klinik Morula IVF Jakarta, Ivan Rizal Sini mengatakan,
Saat ini program bayi tabung sudah sangat maju.
Dari sisi penerapan teknologi dan standarisasi praktisi.
Klinik hingga rumah sakit.
Bila dulu proses penggabungan sel telur dan sel sperma.
Dilakukan di dalam tabung.
Kini proses ini bisa dikerjakan menggunakan time lapse technology.
Nah, dengan teknologi time lapse yang ada seperti ini,
Memang ini adalah suatu proses yang kita kenal sebagai
Morfokinetik, di mana
Perkembangan dari si embrio tersebut kita amati.
Dengan periode yang sangat mengikuti waktu.
Yang nanti akan melihat kapan waktu-waktu yang kita bilang bahwa ini.
Embrio yang mestinya berkembang untuk sekian hari.
Mestinya berubah menjadi berapa sel.
Dia ketinggalan nggak atau kecepatan nggak.
Nah, itu adalah suatu upaya kita untuk bisa mengevaluasi.
Apa namanya, mana embrio yang kita perkirakan lebih bagus.
Program bayi tabung bisa berhasil dengan catatan.
Kualitas sel telur dan sel sperma masih relatif baik.
Kualitas sel telur ini dipengaruhi usia.
Biasanya perempuan usia di atas 35 tahun.
Cadangan sel telurnya mulai berkurang hingga usia 42 tahun.
Setelahnya, perempuan akan memasuki fase menopause.
Terhadap keberhasilan bayi tabung.
Gaya hidup merokok, minum alkohol, dan terpapar polutan.
Dapat menyebabkan kualitas sel sperma menjadi tidak baik.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.